Enak kan? Mil, makasih ya kamu udah baik banget sama aku.
Selain Papa, cuman kamu yang baik sama aku selama ini.
Terus terang aku jadi ngerasa sangat nyaman dan juga aman.
Ngapain kalian berdua di sini? Hmm?
Milo, kamu tuh harusnya bisa menempatkan diri.
Ngapain juga sih pakai masuk-masuk ke dapur?
Ma, emang kenapa ke dapur, Ma?
Di sini pun juga nggak ada larangan, ya kan?
Milo, Mama tuh nggak bercanda.
Ma, aku juga serius, Ma.
Aku nggak ngelihat ada larangan apa-apa.
Sebenarnya tuh Mama nggak jadi masalah kok kalau kamu mau ke dapur.
Yang jadi masalah, di dapur tuh ada siapa?
Nggak penting kan?
Ma, aku cuma suruh Mita bikinin kopi.
Itu doang kok.
Ya kalau mau, suruh dia buat tuh kopinya.
Kamu tunggu di luar, dianterin nanti.
Lagian apa salahnya sih, Ma?
Nggak ada yang salah, Mil.
Yang salah tuh dia.
Kenapa dia mesti datang ke sini?
Memporak-porandakan ketenangan kita.
Kalau dia tidak masuk ke sini, tidak ada ketegangan di antara kita, Mil.
Di, kamu tau nggak?
Masa aku diturunin di jalan sama Milo?
Terus aku jalan kaki.
Iya, aku pikir dia bakal ngejar aku lagi.
Minta maaf terus bujuk aku masuk ke mobil dia lagi.
Dia tuh ninggalin aku aja, dia pergi.
Sakit hati banget tau gak, Di?
Cuman gara-gara perempuan kampungan.
Yang pindah ke rumah kamu lagi.
Kok bisa begitu ya?
Jangan-jangan memang perempuan itu pakai pelet.
Heran banget tau gak, Di?
Kenapa sih kayaknya semua cowok tuh ngejar-ngejar dia?
Apa sih hebatnya cewek kampungan itu?
Sayang ya, padahal harusnya kita tuh iparan.
Pasti kita akan cocok banget.
Kalau kita tuh udah jadi ipar, ya kan?
Kamu jangan menyerah ya.
Pokoknya kamu harus terus usaha dapetin Milo.
Lihat aja apa yang bakal gue lakuin.
Aku akan bantu kamu.
Aku akan kasih semua informasi kamu.
Mengenai perempuan kampungan itu.
Jadi akan aku pantau terus.
Vino udah tidur?
Aku pengen ngajakin kamu sekali lagi makan di luar.
Sebagai penebus rasa bersalahku deh.
Kan kemarin-kemarin aku tuh.
Udah Mil, lupain aja. Aku
Mita, kalau kamu nggak mau itu artinya kamu belum maafin aku.
Wow, kamu cantik sekali.
Udah, kamu ikut aja.
Ya ampun, aku ngerasa jadi seorang putri.
Bakalan seru nih.
Jadi, Alia, laporan pandangan mata pertama. Milo dan Julie pergi lagi.
Keterlaluan banget sih, Di.
Aku jadi penasaran, kira-kira kamu akan hadapi masalah ini seperti apa ya?
Jangan panggil nama aku Alia. Kalau aku nggak bisa bikin si Mita itu nyesel udah dilahirin ke dunia ini.
Oke, aku harap kamu cepat bertindak deh daripada kamu nantinya nyesel kan?
Nanti aku akan laporin lagi untuk pandangan mata berikut-berikutnya. Selanjutnya terserah Anda, oke? Bye.
Ya kalau aku nggak maafin kamu, aku nggak mungkin ikut ke sini kali, Mil.
Aku rasa kamu udah cukup sadar untuk tahu siapa aku.
Yang aku nggak tahu, apa kamu akan maafin aku kalau kamu tahu siapa aku sebenarnya.
Mita, jangan bengong dong.
Nih, kamu cobain deh. Ini enak banget.
Aku.

Cuman kamu yang baik sama aku selama ini.
Terus terang aku jadi ngerasa sangat nyaman dan juga aman.
Jadi, jawaban kamu apa terhadap lamarannya Wisnu?
Papa yang akan jawab, Mil.
Terus perasaan kamu gimana, Mit?
Kamu jangan dengerin Papa dong.
Kamu harus tahu perasaan kamu sebenarnya apa.
Apa kamu benar-benar cinta dia?
Kamu akan menikah sama dia, Mit.
Mita, aku butuh jawaban kamu, Mit.
Aku gak cinta sama Wisnu, Mil.
Tapi Wisnu itu baik.
Seperti malaikat yang dikirim sama Tuhan buat nolongin aku.
Ya, tapi aku nggak punya perasaan apa-apa ke dia.
Jadi, perasaan kamu sebenarnya untuk siapa, Mit?
Sebenarnya kamu tuh.
Kamu menyimpan perasaan untuk siapa?
Udah jangan nangis gitu dong ya.
Harusnya aku jangan maksa ke dia ya.
Suaminya Kak.
Dia pasti lagi sedih.
Nggak punya.

Kan ke rumahku malam ini.
Lama ya dinernya.
Apakah
Mau aku menunggu sampai aku mati.
Jadi si Mita ngerjain gua ya?
Pakai janjian sama Wisnu segala lagi.
Tahu dari mana kalau gue dinner sama dia malam ini?
Mau pakai main ke rumahnya juga.
Kamu ngapain megang handphone aku, Mil?
Ternyata kamu bohong sama aku kan, Mit?
Kamu pakai janji sama Wisnu segala kan?
Sebenarnya sejauh apa sih hubungan kalian?
Sejak kapan kamu lancang buka-buka handphone orang?
Udah deh, Mit.
Tipe cewek kayak kamu itu emang gak bisa dipercaya.
Kamu sengaja mempermainkan hati cowok yang suka sama kamu kan?
Lalu kamu rebut hartanya, lalu kamu tinggalin dia.
Terus kamu tinggal deketin lagi cowok yang lain.
Udah ketahuan, Mit.
Aku tuh gak serendah itu, Mil.
Alah, kayak kamu punya harga diri aja.